Kenapa kamu jadi berubah sikap seperti ini?
Tenang semua saudaraku.
Dengarkan saya dulu.
Kalian yang harus mendengarkan aku.
Apa kalian tidak sadar?
Siapa yang akan aku hadapi?
Hei, apa yang terjadi di sana?
Kenapa manusia lancang itu malah marah-marah?
Bisa batal ini perang.
Dari awal lah.
Selalu berada di sisi makhluk itu.
Palung dari bangsa lain.
Apa kamu tidak berkaca?
Serahkan pusaka Segoro Kidul.
Dan kita tidak akan berperang.
Jangan pernah panggil kami dengan sebutan saudara.
Aku ingin membuat perundingan dengan Cakatara.
Hidup Prabu!
habis itu jangan berdampur
habis itu jangan berdampur
habis itu jangan berdampur
habis itu jangan berdampur
Jangan takut.
Meskipun kita berada di pihak yang berlawanan.
Di sisi yang berbeda.
Tapi apa kamu tahu, Dinda Nawangwulan?
Pertama kali aku melihatmu di ujung sana.
Dan berada di pihak lawan.
Ada sesuatu yang tersirat dalam pikiranku.
Sudah berapa lama kita tidak bertemu?
Dan sudah berapa lama kita tidak berjumpa, Dinda?
Perasaan itu tetap utuh.
Aku merindukanmu, Dinda.
Sebelum semuanya terlambat.
Hentikan peperangan ini, Jakataru.
Aku tidak bisa, Dinda.
Kamu tidak akan pernah tahu.
Penderitaan apa yang selama ini aku alami.
Dan itu semua karena Prabu Akasa.
Harus berapa banyak nyawa?
Berapa banyak jiwa yang tumbang demi tujuanmu itu?
Demi dendamu itu, Jakataru.
Aku memang tidak tahu alasan.
Tapi setidaknya aku tahu dirimu yang sekarang.
Bahwa kau hanya memikirkan dirimu sendiri.
Kali ini aku.
Akan benar-benar.
Ini selalu berkoar-koar.

Kesatria tanpa.
Akan kubuat Ratu Kali menangis dan memohon ampun kepadaku.
Aku ambil tangannya dan wajah cantiknya juga.

Sampai berjumpa di medan pertempuran.
Jaka Tarub. Saudaraku, kita mulai sekarang.
Saudaraku, kenapa kamu tidak jadi semangat seperti ini?
Demi tujuan kita, demi perjuangan kita, kita serang mereka.
Tapi setidaknya aku tahu dirimu yang sekarang.
Bahwa kau hanya memikirkan dirimu sendiri.
Aku tidak bisa.
Rafa.
Ayo saudaraku, kita sudah jauh melangkah.
Jangan sia-siakan perjuangan kita. Kita harus selesaikan.
Sudah aku bilang aku tidak bisa.
Sudah gila kamu manusia. Sudah jelas-jelas musuh ada di hadapan kita.
Kenapa kamu jadi berubah sikap seperti ini?
Tenang semua saudaraku. Dengarkan saya dulu.
Kalian yang harus mendengarkan aku.
Apa kalian tidak sadar?
Siapa yang akan aku hadapi?
Hei, apa yang terjadi di sana?
Kenapa manusia lancang itu malah marah-marah?
Bisa batal ini perang.
aku mencintaikannya hingga aku mati
Aku mencintainya hingga aku mati.
aku mencintaikannya hingga aku mati
Kalian mengerti?
Dia mencintaimu selamanya.
Aku mengerti, Prabu.
Kita pernah memadu kasih.
Bahkan memiliki seorang buah hati.
Jaka Tarub adalah bopo dari putriku Nawangsi.
Jika aku menggugurkannya di sini.
Aku membiarkan putriku hidup tanpa seorang bapa.
Aku peringatkan pada kalian.
Sampai perang ini.
Maka aku juga akan menggagalkan perjanjian kita.
Akan kutarik semua pasukanku.
Akan meminta pusakaku kembali.
Perang ini tidak akan batal, Yunda.
Kita tidak bisa berhenti karena perasaanmu itu.
Apa yang telah kita perjuangkan jauh lebih penting.
Pada ibumu yang telah diperlakukan tidak adil oleh Sang Romo.
Ingat itu, saudaraku.
Dan lagi kita tidak akan membunuh istrimu.
Kita hanya butuh pusakanya.
Akan tercapai cita-cita kita.
Dan kekacauan ini juga akan cepat selesai.
Dan juga demi keadilan ibumu.
Atau tidak sama sekali.
Kamu pasti akan mengerti.
Jangan!
Gue.
kamu pasti akan mengerti
Habisi mereka semua.
Jangan kasih ampun.
Percuma saja berangkat.
Kamu terlalu lemah.
Sudah cukup aku kalah dalam pertarunganmu.
Sekarang aku akan menang.
Menyerahlah kamu berangkat.